Umpannya dimakan. Tarik, tarik, tarik, tarik, tarik, tarik. Gimana cara nariknya, Be? Nih, nih, nih, nih, nih, nih, diputar. Tuh, tuh.
Berenang-renang di pelabuhan. Kapan? Aku mau pantun. Tenang, orang sabar disayang Tuhan.
Assalamualaikum, Mak. Lu di mana?
Cepetan pulang. Anterin risoles ke yang mesen.
Si Ojak lagi ngojek, nganterin Ani sampai kantornya. Mudah-mudahan aja pulangnya kagak lama.
Emang jauh nganterinnya, Mak?
Oh, mudah-mudahan gak ada apa-apa ya.
Gak ada apa-apa, Mak. Kalau Bang Ojak gak ada apa-apa, pulangnya gak bakalan lama.
Tapi siapa tahu Neng Citra sama Neng Ineke cuma nemenin aja. Kamu kenapa, Pur?

kamu kenapa pur

Males apa nggak berani?
Iya juga sih, Pur.
Kalau kalah malunya double ya.
Kamu mau ke mana, Pur?
Bukan urusan lo.
Mau nemenin Babe sama Haji Murad mancing juga ya?
Ditelepon aja tuh, Mak.
Yang mati telponnya, betul kan, Mak?
Di sini tambal ban di mana ya?
Nggak tahu, Bang. Tadi nggak sempet ngukur.
Ore, Pak Haji hebat.
Sorry nih, gue dapet duluan.
Gede lagi.
Kan segitu dibilang gede.
Ke mana sih tuh si Ojak?
Mungkin di jalan kali, Mak.
Selalu aja bikin kesel nih anak.
Ditunggu aja tuh, Mak.
Mak cuma perlu tenaganya sebentar doang.
Sabar atuh, Mak.
Ya coba cek dulu dah.
Pak Haji, Ineke boleh nyobain gak?
Ini buat pegang ini, buat putaran ininya tali apa.
Ini pengen lihat ke atas.
Nah, kemudian kamu pakai ini dibuka.
Kamu bisa lempar.
Lempar, lempar langsung.
Lu mau mancing juga kagak?
Pegang nih.
Jangan gitu.
Nih, ini tangan kanan.
Ini gini buat gulungannya.
pegang dah ya
Bang.
Maaf bang, punya.
tapi dulu banget
Ban dalamnya diganti, Bang.
Udah banyak tambalannya.
Tapi masih aman kagak?
Ya kalau hati-hati sih aman, Bang.
Tarik, tarik, tarik.
Gimana cara nariknya, Be?
Tuh, tuh, tuh.
Tuh, tuh, tuh.
Berenang-renang di pelabuhan.
Aku mau pantun.
Pakai aku.
Aku tidak iri.
tuh tuh tuh
Bang Ojak ke mana ya?
Nggak sampai-sampai, ditelepon nggak bisa.
Mak marah ya sama Bang Ojak?
Terus gimana tuh?
Kok saya teh jadi deg-degan ya?
Kenapa? Kan yang dimarahin bukan kamu.
Ineke mau pulang, Be.
Lah kenapa buru-buru amat?
Iya, Citra juga mau pulang.
Ngapa? Lu capek juga?
Sebentar lagi aja.
Ineke udah lapar, Pak Haji.
Sama, Citra juga lapar.
Sama, gue juga udah lapar.
Lu juga mau pulang, Im?
Gua mau nganterin dua bocah ini pada pulang, Rod.
Gue juga mau anterin Ineke pulang.
Ya udah, cepetan.
Kempes, Mak. Terus baterai.
Handphone juga habis.
Alasan aja. Sini, Mak.
Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Udah diambil.
Mak, risolesnya udah keterima sama yang mesennya.